Badan Nasional Penanggulangan Bencana hingga kini belum menemukan sosok pengganti Sutopo Purwo Nugroho sebagai penyampai informasi kebencanaan di Indonesia.
Sementara itu, sosok Sutopo yang berdedikasi untuk bangsa dijadikan BNPB sebagai pelecut semangat Satgas Karhutla yang bertugas menanggulangi kebakaran lahan di Riau.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB, Letjen TNI Doni Monardo, mengakui lembaganya kesulitan menemukan sosok pengganti Kepala Pusat Data dan Informasi sekaliber mendiang Sutopo Purwo Nugroho.
Bagi BNPB, Sutopo merupakan sosok yang tangguh dan sangat cerdas.
Sutopo dikenal memiliki pengetahuan akademis, bekerja menggunakan data dan menyertakan analisa dalam setiap laporan sehingga mudah dimengerti.
Beliau banyak memberikan tunjuk ajar kepada kami selama ini dan memberikan informasi-informasi yang akurat mengenai kebencanaan ini.
Bukan saja bencana kebakaran hutan dan lahan, namun bencana-bencana yang lainnya.
Dan kami juga banyak diberikan ilmu oleh beliau mengenai bagaimana kita memberikan informasi kepada masyarakat, bagaimana kita menyusun laporan-laporan mengenai kebencanaan ini.
Dan itulah yang sekarang ini kami juga berikan informasi kepada rekan-rekan semua.
Dalam upacara gelar pasukan penanggulangan.
Kebakaran hutan dan lahan di Pekanbaru Riau, Kepala BNPB Doni Monardo berulang kali meminta para satgas meneladani semangat dan kerja keras mendiang Sutopo sebagai pahlawan kemanusiaan.
Karena Pak Topo ini kan orang yang memang bekerja ya di luar kemampuan orang-orang biasa.
Dia itu lengkap, dia itu punya pengetahuan, dia punya kemampuan akademis.
Dia punya kemampuan bekerja.
Melampaui orang lain.
Kalau orang lain mungkin kerjanya pada jam-jam tertentu, dia bisa kerja 24 jam.
Dan ketika ada bencana, energinya itu semakin kuat, semakin tambah.
Jadi kalau orang lain mungkin nggak apa tidurnya harus butuh waktu katakanlah 6 jam, dia bisa nggak tidur sehari dua hari itu.
Hanya untuk memberikan informasi kepada publik.
Nah, mencari orang-orang yang rela berkorban, ya itu kan nggak mudah.
Selama menjabat Kepala Pusdatin, Sutopo bahkan tidak mengenal lelah.
Meski ia harus berjuang melawan kanker paru-paru yang membuat kondisi fisiknya terus menurun.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.